Lambat kapal saudara di setiap perayaan Lebaran.
Para personel kepolisian pun lebih bersiaga menjaga keamanan di sejumlah titik keramaian.
Membuat seorang personel kepolisian di Makassar, Sulawesi Selatan.
Sudah 23 kali tidak merayakan Lebaran bersama keluarga.
Untuk menjaga keamanan selama Hari Raya Idul Fitri,
Polsek Panakukang mendirikan posko Lebaran.
Ibtu Rustan, personel Polsek Panakukang, sudah bertugas berjaga di posko.
Dan juga berpatroli di sejumlah lokasi keramaian.
Bertugas saat perayaan Lebaran sudah 23 tahun dijalani Iptu Rustan.
Itu artinya sudah 23 kali Hari Raya Idul Fitri.
Ia lalui tanpa berkumpul bersama keluarga terkasih.
Bagi Iptu Rustan, kegembiraan warga saat menikmati
Libur Lebaran dengan aman dan nyaman.
Sudah cukup membayar keikhlasan hatinya.
Jadi personil yang dispringkan dari tanggal
Insya Allah sampai tanggal 16.
Tidak libur, tetap melaksanakan tugas sesuai shiftnya.
Nanti mungkin selesai pelaksanaan operasi ketupat.
Ada kesempatan diberikan untuk cuti Lebaran.
Berarti selama Lebaran ini, Pak.
Abang tidak ketemu dengan keluarga ini belum mana? Belum sempat.
Jadi kita belum sempat untuk silaturahmi dengan keluarga.
Kita maksimalkan sesuai perintah.
Sebagai petugas kepolisian untuk melayani masyarakat.
Di dalam Mall Panakukang.
Ataupun di luar mal yang sering terjadi kemacetan.
pertugas saat perayaan lebaran
Akan diakhiri pada tanggal 16 April.
Ibtu Rustan akan menikmati waktu yang berharga bersama keluarga.
Rama Pratama, Kompas TV, Makassar, Sulawesi Selatan.